Baik teman-teman wartawan semua.
Mungkin teman-teman semuanya juga sudah mendengar apa yang disampaikan oleh Bawaslu.
Terus terang aja kami merasa agak sedikit lebih optimis lagi nih.
Setelah mendengar apa yang dibacakan oleh Bawaslu.
Banyak laporan memang ke Bawaslu.
Dan semua sudah diproses oleh Bawaslu.
Tapi ternyata laporan itu banyak sekali yang berhenti.
Karena tidak memenuhi syarat material ataupun syarat formil.
Jadi sehingga seandainya pun rupanya.
Kasus ini memang Mahkamah Konstitusi berwenang.
MK kan tidak berwenang menangani perkara ini.
Ternyata juga tidak bisa dibuktikan.
Karena tidak ada TSM itu tadi.
Itu very clear tadi kita lihat ya.
Ribuan malah ya laporan-laporan.
Tapi ternyata setelah periksa.
Ada yang diproses kepada penyidik.
Jadi, apa yang dikatakan bahwa ada kecurangan itu.
Ternyata tidak benar ada.
Kedua, tadi mungkin ada isu tentang
Adanya permohonan dari pemohon satu.
Agar memanggil para menteri-menteri yang terkait.
Termasuk Menteri Sosial dan sebagainya.
Kami tadi menyampaikan pendapat.
Karena ini adalah sengketa.
Maka berlakulah asas yang sifatnya universal.
Barang siapa mendalilkan sesuatu.
Maka dia harus membuktikan dalilnya.
Dan barang siapa menyangkal sesuatu.
Maka dia harus buktikan penyangkalannya.
Kalau you mau buktikan sesuatu.
Jadi jangan dia datang ke pengadilan.
Pak Hakim, saya ini benar.
Kalau sengketa ini umpamanya pengujian undang-undang.
Sifatnya adalah permohonan pengujian undang-undang.
Tapi perkara yang namanya sengketa.
Kalau kami nanti minta, tolong Megawati, Ibu Megawati dipanggil.
Kami juga kan bisa minta tolong Ibu Megawati dipanggil.
Nah, kalau umpamanya permohonan dia dikabulkan.
Hakim kan merasa, kami merasa tidak adil.
Hakimnya. Nah, ini very important gitu, sangat penting.
Tapi tadi hakim sudah tegas menyatakan.
Tapi kalau mahkamah merasa perlu.
Karena itu diperlukan untuk kepentingan dia.
Agar dia bisa menerapkan hukum dengan baik.

Itu kira-kira hukum yang berlaku.
Tadi kan dibilang bahwa memang ini beda urusannya lah.
Kalau dibilang harus menghadirkan menteri.
Dan harus dibuktikan dalilnya sendiri. Tapi jika
Empat menteri ini oleh majelis.
Takutkah atau tetap percaya?
Kami akan panggil. Saya serahkan dan saya percaya kepada.
Kami senang sekali sebenarnya dengan.
Yang mana ada kesempatan yang sudah kita gunakan.
Dalil-dalil yang dikemukakan oleh dua pasangan calon.
Dan yang paling menggembirakan malam ini adalah
Sebagaimana yang kita sudah saksikan.
Yang secara sistematik, terstruktur, dan masif.
Seluruh laporan-laporan yang masuk di Bawaslu.
Bawaslu pada hakikatnya menindaklanjuti.
Setiap laporan yang disampaikan.
Tindak lanjut itu statusnya ada yang dihentikan.
Lembaga yang berwenang dan ada yang memang.
Lembaga yang berwenang seperti misalnya selama ini.
Itu Bawaslu menindaklanjuti dengan menindaklanjuti kepada.
Menghentikan karena tidak cukup memadai.
Disimpulkan bahwa memang setiap pelanggaran.
Kan selama ini narasi yang terbangun.
Karena tidak ada penyelesaian di level itu.
Persoalan ini dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Banyak sekali laporan-laporan ditindaklanjuti dan tidak bisa dituntaskan.
Jadi sifat daripada laporan itu memang.
Dari sini kita berkesimpulan untuk sementara.
Pemeriksaan persidangan pokok perkara.
Tapi kami meyakini sungguh bahwa memang.
Ada harapan besar bahwa perkara ini.
Jadi itu saja mungkin yang bisa kami tambahkan.
Dari yang disampaikan Profesor Otto Hasibuan.
Biasa. Tapi kita harus buktikan.
Jadi kita tidak harus cengeng.
Ya, senyum saja, dijogetin aja lah.
Baik, terima kasih.